Tapi si Rimba teh ada masalah apa sama si Paruk ya?
Kayaknya sih masalahnya berat, Ang.
Sampai dia kabur dari pesantren.
Jangan ngomongin orang kalau nggak ada orangnya.
Kalau nggak salah, itu namanya gibah deh.
Ya Allah, Teh, gimana tuh ini, Teh?
Hadiah buat Bang Apoy teh jadi hilang.
Mang Apoy teh pasti sedih.
Gimana tuh teh?
Udah jangan nyerah, kita cari dulu sampai titik darah penghabisan.
Kok serem ya, Teh?
Kalau misalnya darah Neneng habis teh.
Nanti Neneng meninggal.
Ane baju begini gara-gara siapa?
Jawab, semuanya jawab.
Ana kagak mau tahu ya.
Sekarang juga antum beliin ana baju yang baru.
Ana udah gerah pakai ini spray.
Anak kuda kagak betah pakai ini spray.
Itu kan baju bukannya spray Bang Ustadz.
Buat antum, ini baju.
Tuh, lihat tuh, tuh, tuh, tuh.
Tunggu apa lagi, Irman?
Eh, antum beliin jangan asal-asalan ya.
Badan ane gatel.
Antum beliin baju ana di butik.
Ambo ingat, di depan ada pasar.
Ambo pernah diajak berdagang di sana.
Maksud antum apa ya?
Nggak beliin ana baju dari pasar.
Antum jangan samain antum sama ana.
Antum keturunannya pedagang, pedagang biasa.
Bukannya sama saja, sama-sama pedagang.
Antum memeras ana.
Antum mau masuk ke surga?
Atau durhaka masuk ke neraka.
Ana lama-lama sebel sama antum ya.
Sebel ana sama antum.
Masih ngikutin gak sih dia tuh?
Duh, dia mau ngapain sih ya?
Eh, mungkin dia nggak punya tempat kali.
Kita aja gak punya tempat luntang lantung.
Nyari Ustadz Zulkifli.
Aduh, tah budak di tukang euy.
Yaudah, gimana kalau kita lari aja?
Dia pasti bisa ngejar tuh Tom.
Ya, seenggaknya kita coba.
Udah deket tuh.
itu ada tiga
Aduh, mana kah tuh?
Udahlah, daripada digulung-gulung.
Mari katong pilih warna di dalam.
Katro, beta taku, Katro.
Gue juga plank.
Orangnya seng ada di dalam.
Ada apa yang di dalam?
Lagi nyari orang di dalam.
Ada apa lagi, Katro?
Ale kenapa pung tangan gemetar?
Ada beta di sini.
ali tenang susah takut takut
Kita lihat di samping lu.
Terima kasih, saudaraku.
Memang mereka sepertinya.
Memang ini sudah tugas kita.
Untuk menyadari mereka bahwa.
Kiamat sudah dekat.
Kiamat sudah dekat.
Cukup, Tom, jangan lari lagi, Tom.
Lu yang mulai, lu lari duluan.
Lu yang kecapean.
Tapi kayaknya udah aman dari si Rimba ya.
Nggak yakin gua.
Insya Allah aman.
Si Rimba teh ada masalah apa sama si Paruk ya?
Kayaknya sih masalahnya berat, Ang.
Sampai dia kabur dari pesantren.
Kalau nggak ada orangnya.
Kalau nggak salah.
Itu namanya gibah deh.
Mau saya main atas aja ya?
Jangan lari-lari, Om.
Tungguin dong. Gimana tuh teh? Ini.
Masih nggak ada, ya Allah.
Maafin.

Nggak sengaja.
Forever. Ya teh. Biar bagus.
Meski hanya sebutir pasir.
Amanah itu akan tetap menjadi berat, Bang.
Makanya menjadi panitia.
Renovasi musola itu tidak mudah.
Karena amanah ya tetap amanah.
Dan itu berat.
Saya tidak ingin satu orang pun.
Ada yang merasa terzolimi.
Kalau gitu saya pamit dulu.
Masuk ke dalam sebentar.
Abang kalau mau istirahat silakan.
Cuma sebutir mana ada beratnya.
Berapa gram? Bukan pasirnya, Pi.
Sebutir pasir aja.
Gue ketemu jawabannya.
Yang paling berat di dunia ini.
Gua dapet jawabannya.
Akhirnya lo dapet jawabannya.
Jangan-jangan siapa?
Cakep kan Ana?
Udah cocok sama ana?
Abang benar-benar cakep.
Berarti antum tidak kufur nikmat.
Ana udah cocok yang ini.
Antum punya fulus kan?
Ini ndak ada.
Tadi bilang punya fulus.
Kan tadi sudah diberikan sama anaknya nabrak udah Ustadz.
Ana senior antum.
Antum malah bela-belain tuh anak yang bukan siapa-siapa antum.
Pikir antum di mana?
Ini bagaimana kalau begini?
Tadi udah Ustadz yang suruh.
Iya, Bang Ustadz tadi yang nyuruh Irman ngasih.
Jadi ana yang salah.
Salah umat ana.
Kalau nggak punya uang, tolong tuh buka baju.
Ini jualan kok.
Ini teh dokter Dimas.
Gak apa-apa. Mang Kandar teh kenapa minta maaf?
Emangnya Mang Kandar teh nabrak si Aa ini juga?
Ya enggak juga tuh, Neng.
Mamang teh minta maaf teh.
Ngejemput dokternya telat begitu.
Sok tuh, Neng, kamu tuh bantuin.
Bawa makannya turunin dari mobil ya.
Buat makan bersama.
Sebelah sana.
Neng, ada apa?
Seger kayak minuman.
Kang, ini taruh mana?
Wait,
Duh, siap.
neng ini terma
Jalan.
neng ini terma
Sampai jumpa.